Informasi lainnya, Saudara, warga saling rebut kupon antrean penukaran uang di mobil penukaran uang keliling Bank Indonesia di Purwokerto.
Warga memilih menukarkan uang lebih awal karena khawatir tidak mendapat uang pecahan baru untuk persiapan Lebaran nanti.
Sejumlah warga berebut kupon nomor antrean penukaran uang yang digelar di Kompleks Kecamatan Karanglewas, Banyumas, Jawa Tengah.
Warga memilih untuk menukarkan uang lebih awal untuk persiapan Lebaran.
Sebab jika sudah mendekati Lebaran, penukaran uang akan semakin sulit.
Jikapun ada antreannya, diperkirakan akan lebih panjang.
Bank Indonesia menyediakan uang baru senilai 3,5 triliun rupiah untuk pelayanan penukaran uang.
Aja sih, soalnya kan pasti kalau pas Lebaran itu pasti lebih membludak. Kayak pas yang di mana?
Di Bakorwil itu kan penuh banget. Nah itu.
Antisipasi Ramadan dan Idul Fitri dengan pertumbuhan ekonomi yang semakin membaik.
Jadi kita lebih awal ya melakukan penukaran ke kecamatan-kecamatan, melayani masyarakat lebih awal untuk memenuhi kebutuhan Ramadan dan Idul Fitrinya.
Supaya nanti pada saat mendekati Lebaran tidak terjadi penumpukan, tidak terjadi apa.
Maksudnya ini lebih diatur, lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya insya Allah.
Sementara di Bengkulu, Saudara, Bank Indonesia juga menggelar penukaran uang lebih awal.
BI menyiapkan uang tunai pecahan besar dan kecil sebesar 3,1 triliun rupiah selama bulan Ramadan.
Jumlah ini naik dibandingkan dengan periode Ramadan pada tahun lalu.
Diprediksi permintaan bisa meningkat saat mendekati Idul Fitri.
Bank Indonesia Perwakilan Bengkulu saat ini sudah membuka pelayanan penukaran uang secara mobile di wilayah Provinsi Bengkulu.
Mobil penukaran uang keliling setiap harinya dan selalu berpindah lokasi.
Rupiah adalah total 3,1 triliun untuk uang pecahan besar dan uang pecahan kecil totalnya. Kalau dirinci untuk uang pecahan besar 2,9 T.

Itu yang kita lakukan dan masyarakat bisa menukarkan uang untuk kebutuhan Ramadan dan Idul Fitrinya.
Di mobil kas keliling dari Bank Indonesia dan juga di bank-bank umum yang kita kerjasamakan dengan bank-bank tersebut.